Pemerintah membuat standarisasi untuk kategori produk yang masuk jalur hijau atau merah di pelabuhan.
Kebijakan ini untuk memangkas masa inap ataupun juga dwelling time.
Gagasan ini merupakan salah satu dari 5 materi dalam paket kebijakan ekonomi jilid 11 yang diumumkan hari ini.
Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution menyatakan deregulasi dwelling time bukan menyangkut prosedur di pelabuhan.
Melainkan soal standarisasi.
Standar ini akan berlaku pada 18 kementerian lembaga yang terkait dalam proses keluar masuk barang.
Saat ini tidak semua kementerian lembaga memiliki standar yang sama terkait kategori jalur hijau ataupun merah.
Nah, ini harus disatukan menjadi satu standar dan penilaian.
Sehingga disamakanlah standar dan penilaian di semua kementerian lembaga.
Sehingga menjadi apa yang disebut sebagai single risk management.
Dengan demikian, ke depan apabila penilaian yang sudah disatukan itu menyatakan hijau, ya hijau dia.